November 2019 di Kota Batu, petinju asal Sukadana, Kalimantan Barat, Daud Yordan akan kembali memperebutkan gelar juara dunia versi IBA dan juga WBO Oriental di kelas super lightweight.
Dan saya berkesempatan untuk melihat langsung persiapannya.
November nanti akan kembali memperebutkan gelar juara dunia. Bagaimana persiapan sejauh ini bersama dengan pelatih Pino Bahari di Bali selama 2 bulan terakhir? Ya.
Saya sendiri secara pribadi siap menghadapi pertarungan ini dan sisa berlatih tinggal terakhir pada hari ini tentu sudah kami lakukan.
Ya, saya kira sebelumnya saya memang bertarung di lightweight ya, di limit 61 kg.
Dan tentu dengan seiringnya pengalaman, seiringnya masa baik otot maupun usia, tentu saya harus bisa menyesuaikan.
Di mana peak performance.
Penampilan terbaik saya dan saya merasa di super lightweight ini jauh lebih bertenaga, jauh lebih mempunyai kans, jauh lebih bisa menyesuaikan kondisi tubuh.
Sehingga saya beserta tim sepakat untuk sekarang ini bertarung di super lightweight.
Kalau kita lihat di boxrec.com, ranking Daud Chino Yordan ini jauh terpaut di atas lawan dari Afrika Selatan.
Tapi Anda bagaimana melihat karakter permainan dan juga apa hal yang harus diantisipasi dari lawan?
Ya, saya kira ranking yang ada.
Di badan tinju tentu sebuah gambaran memang tolak ukur baik saya maupun sang calon lawan.
Tetapi saya sendiri percaya bahwa kami berdua sama-sama mempersiapkan diri dengan baik.
Saya yakin kali ini tetap bisa memenangkan pertarungan dan mengibarkan bendera merah putih. Oke.
Michael Mokoena ini dikenal dengan karakter Kidal atau Southpaw.
Anda sendiri apakah sudah mempersiapkan diri untuk hal itu?
Bersama dengan pelatih dan tim mempersiapkan diri dan apa yang harus kami lakukan.
Kami sudah pelajari baik rekaman lawan maupun tipikal-tipikal permainan seperti apa.
Dan mudah-mudahan tanpa halangan semuanya berjalan dengan lancar dan diharapkan doa masyarakat untuk bisa memberikan kekuatan untuk saya juga.
Ada target untuk KO di ronde berapa?
Saya kira saya melihat peluang itu.
Jika memang peluang itu datang, tentu saya akan maksimalkan dengan semaksimal mungkin agar pertarungan cepat selesai.
Tahun 2013 Daud Yordan pernah dikalahkan oleh petinju Afrika Selatan di Jakarta waktu itu.
Apa yang bisa Anda pelajari dari kekalahan itu?
Saya kira pengalaman tentu mengajarkan saya untuk lebih berhati-hati, untuk lebih mawas diri dalam pertarungan.
Dan pengalaman yang sudah saya miliki.
Dengan sekian banyak bertarung melawan beberapa petinju di mana pun, tentu akan saya pakai untuk nanti bisa mengalahkan lawan kali ini.
Mahardika Utama, Randy Putrama, Kota Batu, Jawa Timur.